Dongeng Bahasa Indonesia.
Putri yang Hilang.
Suatu ketika, di suatu malam yang bergemuruh.
Lautan yang dahsyat menderu karena kedatangan dua bayi perempuan kecil.
Yang lahir pada saat yang bersamaan.
Salah satunya adalah seorang putri dari keluarga kerajaan dari perbukitan timur jauh.
Dia bernama Naomi.
Dan gadis lainnya lahir dari pasangan penggembala yang rendah hati.
Yang tinggal di padang rumput barat yang luas bernama Desi.
Selama bertahun-tahun di istana, Naomi sangat disayangi oleh orang tuanya.
Setiap permintaannya dengan senang hati terpenuhi, dan itu membuatnya menjadi sombong.
Cukup! Ibu, ayah, ayah, aku.
Bulan? Tapi bagaimana caranya?
Aku tidak peduli bagaimana. Pokoknya aku mau bulan.
Oh, tentu, sayangku.
Penjaga, ambilkan bulan untuk sang putri.
Iya yang mulia.
Semuanya milikmu.
Sementara itu, di rumah gembala.
Daisy, bisakah kau bersihkan kamarmu sekarang?
Ibu, nanti bajuku akan kotor semua. Aku mohon, ibu saja ya.
Oh, baiklah, sayang.
Daisy begitu dimanja.
Di dalam asuhannya.
Sehingga ia menjadi anak yang sangat angkuh.
Bukankah aku yang tercantik?
Apakah aku tidak pantas mendapatkan yang terbaik?
Bukankah aku yang tercantik?
Apakah aku tidak pantas mendapat yang terbaik?
Di bawah bintang yang sama dan keduanya keras kepala. Setelah kalian berusaha.
Berusia 18 tahun, aku akan mengajari.
Ibu peri akhirnya memutuskan untuk mengunjungi istana.
Aku sangat lelah dengan tempat.
Hah? Kau siapa?
Aku adalah ibu perimu.
Ibu peri? Apa itu?
Kau bilang kau tidak suka istana ini lagi, kan?
Nah, bagaimana kalau aku memberimu kesempatan untuk tinggal di tempat yang lain pilihanmu?
Oh, aku akan sangat suka kalau aku bisa pergi dari sini.
Tapi mengapa kau melakukan itu untukku?
Seperti yang kukatakan, aku ini adalah ibu perimu.
Naomi mendapati dirinya berada di galeri foto yang besar dan mempesona.
Oh, halo, kau berada di ruang pilihan.
Dan jika kau melangkah melewati kami.
Kau dapat pergi ke mana pun yang kau inginkan.
Ya, maka pilihlah aku.
Tidak, pilihlah aku.
Pilih aku. Oh, tidak, tidak, tidak, aku.
Naomi menatap lukisan di mana padang rumput subur dan tidak berujung.
Dan juga sungai berkilau biru cemerlang.
Seolah-olah tempat ini memanggilku.
Jadi aku memilih ini.
Dia melangkah masuk dan menghilang ke dalam lukisan itu.
Sementara itu, sang peri pergi untuk mengunjungi Daisy.
Tanganku yang cantik.
Bagaimana mereka bisa memintaku untuk melakukan pekerjaan ini?
Aku tidak ingin tinggal di sini lagi.
Apakah itu benar?
Oh, kau siapa?
Ibu peri memperkenalkan dirinya.
Tetapi Desi menatap dengan penuh curiga.
Bagaimana aku bisa mempercayaimu?
Nah, pada ulang tahun ke-16 kau menangis sepanjang hari.
Karena kau tidak mendapatkan hadiah yang kau inginkan.
Bagaimana kau bisa tahu?
Seperti yang kukatakan, aku ini adalah ibu perimu.
Baiklah, mari kita lihat.
Ibu Peri, bisakah aku keluar dari sini?
Di mana aku sekarang?
Kau berada di ruang pilihan.
Kau dapat pergi ke mana pun kau mau dengan melihat salah satu gambar ajaib ini.
Yang mana yang harus kupilih?
Daisy melihat-lihat dan terpesona oleh gambar gambar yang indah.
Itu adalah rumah yang membosankan.
Siapa gadis itu?
Itu adalah Naomi.
Tapi Desi tidak tertarik untuk ke sana.
Dia melihat foto kerajaan Naomi dengan kastil megah.
Dan bendera melambai yang juga megah.
Sungguh sempurna. Istana. Wow.
Sambil menyeringai bahagia pada dirinya sendiri, dia dengan hati-hati melewati lukisan itu.
Gadis-gadis itu sekarang telah mencapai tempat masing-masing, seperti yang disaksikan oleh ibu peri mereka.
Sementara itu, orang tua Naomi putus asa dengan kepergian putrinya.
Raja telah mengirim tentaranya ke setiap bagian kerajaan dan juga sekitarnya, tetapi tidak ada yang bisa menemukannya.
Wow, kemegahan itu. Tapi bagaimana caranya masuk?
Tiba-tiba, dia melihat seorang pelayan kerajaan.
Ah, dia pasti bekerja di istana. Aku akan mencoba bekerja di sana juga. Itulah caraku untuk masuk ke sana.
Dan dengan demikian, Desi berhasil mendapat pekerjaan di dapur kerajaan.
Tapi di rumah, orang tuanya sangat tertekan.
Mereka mencari Daisy dengan putus asa.
Daisy, oh, di mana kau?
Sang gembala merasa heran ketika dia melihat Naomi tertidur di tanah.
Dia telah melewati lukisan itu.
Dan akhirnya tersesat lalu kelelahan.
Ketika sang putri terbangun, dia terkejut menemukan dirinya berada di sebuah rumah jerami kecil.
Ya, kami menemukanmu di dekat semak semak.
Tertidur lelap dan kami membawamu ke sini.
Kau pasti lapar.
Jangan memberi aku makanan yang biasa. Aku adalah seorang putri.
Itu terkejut dengan pernyataan ini.
Mungkin dia sok, gadis yang malang.
Apa yang kau katakan itu?
Cepat belikan aku sesuatu yang lebih baik untuk aku makan.
Ayo sayang, biarkan tamu kita menikmati makanannya.
Naomi melihat dengan tidak senang pada makanan itu.
Tetapi karena lapar, akhirnya dia memakannya.
Dia sama sekali tidak berpikir untuk berterima kasih pada mereka.
Saat dia menuruni tangga setelah makan, dia mendengar pasangan itu berbisik dengan sedih.
Itu adalah keju kambing terakhir yang kita miliki.
Jangan khawatir, sayang. Kita harus berbaik hati kepada gadis itu.
Bagaimanapun, dia seumuran dengan putri kita dan mengingatkanku pada Daisy.
Kita masih memiliki roti untuk makan malam.
Ya, setidaknya kita tidak akan kelaparan.
Apa? Hanya itu makanan yang mereka punya.
Dan mereka memberikan makanan itu padaku.
Naomi tiba-tiba merasa bersalah karena dia telah bertindak begitu kasar pada si penggembala.
Dia tidak pernah merasa malu.
Yang sekarang menjadi awal perubahan yang baik dalam caranya.
dia tidak pernah merasa malu dalam caranya
Seiring berlalunya waktu, Naomi mulai mengamati, merasakan, dan membantu pasangan malang itu sedikit demi sedikit.
Oh, ini enak sekali.
Aku senang. Terima kasih sudah mengupas kentangnya. Sekarang makanlah.
Sementara Naomi berubah untuk kebaikan.
Daisy, kau harus pastikan alat makannya bersih ya.
Desi telah bertingkah manis dengan semua orang di istana.
Tetapi semua orang.
Tahu siapa dia dan dari mana dia berasal.
Aku harus keluar dari dapur ini.
Semua orang di sini jahat.
Orang sebaik diriku tidak cocok ada di sini.
Suatu hari, Desi mengetahui hilangnya Naomi melalui yang lain.
Saat dia mengenali foto Naomi, tiba-tiba dia mendapatkan ide.
Ide.
Aku tahu persis apa yang harus kulakukan.
Dan tambah sedikit lagi.
Dan sedikit lagi.
Siapa yang membuat sup ini?
Bawa orang itu.
Betapa beraninya kau memasak sesuatu yang sangat mengerikan untukku.
Aku melakukannya dengan sengaja untuk mendapatkan perhatian dari Yang Mulia.
Aku tahu di mana keberadaan putrimu.
Dia sekarang ada di desaku.
Aku bisa membawamu ke sana, tapi.
Aku ingin hadiah untuk itu.
Tidak ada hadiah, tidak ada putri.
Raja menggertakkan gigi, tetapi memikirkan untuk menemukan Naomi kesayangannya.
Mereka segera pergi ke padang rumput.
Daisy tidak pernah memikirkan kerugian yang akan dia timbulkan atas keluarganya.
Dia hanya berpikir untuk menerima hadiah.
Saat tiba di sana, mereka melihat Naomi tertawa bersama para gembala.
Sulit untuk mengenali putri yang dulunya selalu cemberut.
Karena dia sekarang memiliki pipi yang merah bercahaya dan juga wajah yang tersenyum.
Apa itu benar-benar Naomi?
Ini.
Ini adalah Naomiku. Oh sayang.
Kau berani mencuri putriku?
Ibu, ayah, tunggu!
Tapi raja terlalu marah dan menempatkan pengawalnya pada pasangan yang malang itu.
Melihat ini, Desi gemetar ketakutan.
Kami tidak pernah tahu dia adalah seorang putri.
Kau akan dipenjara.
Kau kenal dia?
Dia membawa kita ke sini, tapi dia juga akan dipenjara.
Oh, jangan, tolong yang mulia.
Melihat orang tuanya memohon padanya.
Bahkan setelah mengetahui kalau dia telah menyakiti mereka.
Membuat Daisy merasa malu.
Karena selalu memperlakukan mereka dengan sangat buruk.
Aku ini adalah anak yang jahat.
Tiba-tiba muncullah ibu peri.
Penuh dengan senyuman.
Raja yang agung, akulah yang membujuk Naomi untuk meninggalkan istana.
Agar dia belajar bagaimana menjadi.
Lebih baik.
Aku membujuk putrimu untuk meninggalkan padang rumput.
Agar dia belajar untuk menjadi rendah hati.
Dan tampaknya mereka berdua telah memetik pelajaran ini dengan baik.
Iya benar, aku tidak akan pernah menjadi angkuh lagi.
Oh, betapa salahnya aku berperilaku selama ini.
Bahkan saat kau tahu aku membawakanmu rasa sakit ini.
Kau masih saja melindungiku.
Sayang, kami akan mencintaimu apa pun yang terjadi.
Ayah, tolong bebaskan mereka.
Mereka telah merawatku dengan sangat baik.
Dan aku belajar banyak dari mereka.
Terima kasih banyak atas apa yang kau berikan untuk aku pelajari.
Sekarang aku mengerti betapa menyedihkannya aku ini.
Dan aku berjanji untuk mengubah diriku sendiri.
Terima kasih, Ibu Peri.
Oh, kami berdua juga minta maaf karena telah berperilaku seperti itu pada kalian.
Aku benar-benar bangga pada kalian berdua.
Dan akan selalu menjaga kalian.
Baiklah, selamat tinggal.
Naomi dan orang tuanya mengucapkan selamat tinggal kepada Desi dan keluarganya.
Lalu kembali ke istana.
Daisy seperti yang dijanjikan.
Berubah menjadi anak yang rendah hati dan juga ramah.
Itu sangat menyenangkan orang tuanya.
Naomi juga tumbuh menjadi manis dan baik hati.
Yang mengejutkan semua orang yang ada di istana.
Tetapi mereka semakin mencintainya karena itu.
Kedua gadis itu telah belajar bahwa dengan rendah hati dan baik kepada orang lain.
Kalian akan dapat menerima cinta sebanyak yang kalian berikan.
Tetapi memberi lebih penting daripada menerima.
Dan aku akan selalu memastikan kalau mereka mengingatnya.